Atlet tembak putri Indonesia Sarah Ayu Tamaela kembali merebut gelar juara tembak reaksi di Republik Cek.
Dalam kejuaraan yang diikuti ribuan petembak dari 50 negara ini, Sarah merebut dua gelar sekaligus.
Sarayu Tamaela berlaga di kelas Lady Open dan Shoot Off yang merupakan bagian dari kategori tembak reaksi.
Di kelas Ladies Open, Sarah berhasil mengungguli 24 petembak wanita lain termasuk dua atlet unggulan tuan rumah.
Kompetisi menembak Extreme Euro Open merupakan ajang menembak bergengsi yang diadakan setiap bulan Juni.
Tahun 2019 ini, 1.200 petembak dari 50 negara ikut berlaga di ajang yang digelar di Republik Cek.
Sarah yang sudah belajar menembak sejak kecil, tahun ini juga berhasil menjuarai kejuaraan tembak reaksi internasional di Thailand dan Malaysia.
Kini Sarah menjadi atlet andalan Perbakin Bali.
Selain Sarah, Indonesia mengirim 8 orang petembak yang ikut berlaga di berbagai kategori.